Jenang satu ya? Boleh, 20.000 ya? Oh iya boleh. Apaan sih?
Kayaknya tuh cewek nggak ada di sini deh.
Kita cari ke semua tempat.
Gimana pun caranya, kita harus tangkep tuh cewek.
Dia udah pulang.
Gue yakin dia masih di sekitar sini.
Kenapa kita nggak coba tanya sama Mel aja?
Dia kan pasti tahu soal cewek itu.
Yaudah kalau gitu, lu sama Gio jalan duluan.
Ntar gue coba cari ke tempat lain.
ntar kalo ada apa apa gue kabarin
Gak ada ya?
Di mana ya keranjang gue?
Nyebelin banget sih itu tiga orang.
Di mana ya keranjang gue?
Ya ampun, dari tadi gue nyariin keranjang gue.
Syukurlah gak hilang.
Lain kali jangan tinggalin keranjang itu sembarangan.
Ganggu pemandangan kampus.
Tadi tuh keranjang gue diambil sama Mel sama temen-temennya.
Cewek yang barusan lo posting di IG lo, mana dia?
Kaca mobil yang rusak.
Itu mobil punya gue.
Jadi itu mobil baru lo?
Lo tahu atau nggak dia ada di mana?
Tapi yang pasti dia lagi ada di lampu merah sih.
Secara dia kan pedagang asongan.
Mau cobain usus goreng gak?
Cuma 10.000 kok.
Nggak usah.
Oh ya udah.
Mau nyobain gak?
Banyak kok rasanya.
Boleh, boleh dong.
Mau yang balado.
Ya, boleh, boleh. Boleh. Berapa?
Nah, ini pas banget.
Lo tau gak?
Kenapa kaca mobil gue bisa sampai rusak kayak gitu?
Kalau dari gerak-geriknya dia kayak sengaja gitu sih.
Dia sengaja ngerusakin kaca mobil gue.
Ya, kayaknya sih gitu.
Sayangnya gue gak sempet videoin.
Soalnya kejadiannya cepet banget.
Gak kebayang sih jadi lo keselnya gimana.
Gue aja yang liat kesel.
Gue mau nawarin usus goreng, mau gak?
Ada banyak rasanya.
Cewek yang lo cari ada di koridor selatan nih.
Lo awasin dia terus.
Jangan sampai dia lolos.
Selesai kuliah jalan yuk.
Gue gak bisa hari ini.
Jangan jadi ambyar deh rencana gue.
Ini usus goreng. Oh, ada rasa apa aja? Ini ada yang pedes, ada yang original. Mau nggak? Boleh.
Gue mau yang pedes satu sama original satu ya.
boleh dua puluh ribu ya
Apaan sih? Lepasin gue gak?
Gue lagi jualan.
Ih, apaan sih?
Ih, apaan sih lo?
Tunggu gak, lepasin gue.
Eh, jatuh dagangan gue.
Ya ampun.
Lepasin gue, ini mau ke mana sih?
Gue gak mau.
Lepasin gue gak?
Gue gak rusakin kaca mobil lo, ini bukan gue. Tadi tuh gue didorong.
Asal lo tahu.
Lo tau harganya berapa?
Mana ada mobil harga 2 miliar.
Lo gak perlu kali bohongin gue.
Lo kenapa ketawa?
Apa muka gue kelihatan kayak gue bercanda?
Itu harganya 50 juta.
Jangan mentang-mentang gue gak ngerti mobil, lo bisa meras gue.
Mana ada kaca harganya 50 juta. Ini salah kali.
Mana ada apa spesialnya, orang cuma kaca doang.
Gue gak peduli.
Gimana pun caranya, lo harus ganti rugi.
Tapi gue gak punya uang 50 juta.
Beneran? Lo gak percaya sama gue?
Gue tunjukin ya sama lo ya.
Ikut gue sekarang.
Polisi. Nggak mau gue. Cuma pengecut.
Lo gak usah ikut campur.
Ikut gue sekarang.
Gue gak mau.
Lo gak perlu kasar sama cewek.
Coba kalau ini mobil yang dirusak.
Mobil yang baru lo beli.
Harganya 2 miliar.
Dirusak sama cewek kayak gini.
Dia harus bertanggung jawab.
Ikut gue sekarang. Iya.
Tapi gue gak punya uang 50 juta sekarang.
Gue pastiin gak ada debunya.
Mulai besok pagi.
Lo gue tunggu di sini.
dan dikitaran aku oppression
aku sebagai seorang ponsel
Harusnya lo gak perlu ganti kaca mobil dia.
Gue cuma gak mau punya masalah aja sama orang.
Eh, makasih ya.
Gue cuma gak suka aja liat kelakuan si pangeran.
Aneh banget sih.
Sebenarnya uang 50 juta itu banyak banget sih buat gue.
Tapi gue terpaksa ganti rugi.
Karena gue gak mau punya musuh.